Asisten rumah tangga keluarga Ferdy Sambo, Susi, Selasa kemarin kembali menjadi saksi persidangan kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Dengan terdakwa Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi.
Sebelum persidangan dimulai, Susi menghampiri Putri Candrawathi dan langsung mendekap akrab majikannya itu.
Setelah memeluk Putri, Susi kemudian menghampiri Ferdy Sambo dan mencium tangan Ferdy Sambo, lalu ia kembali duduk ke kursi persidangan.
Dalam sidang itu terdakwa Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi juga sempat menyampaikan permintaan maaf kepada asisten rumah tangga.
Security, serta para ajudan yang bekerja di rumah mereka dan siang kemarin hadir selaku saksi di persidangan.
Ferdy Sambo meminta para saksi untuk menjaga anak-anak mereka, sementara Putri mendoakan para ajudan selalu sukses ke depannya.
Saya sudah menganggap.
Mereka sebagai anak-anak saya, Pak, tapi karena ada peristiwa ini kemudian mereka harus diproses, kemudian si Yogi harus membatalkan pernikahannya, Pak.
Ini saya sampaikan permintaan maaf ke anak-anak saya ini sehingga saya tahu ini peristiwa yang harus mereka hadapi.
Mungkin saya memohon maaf kepada para ajudan Bapak Ferdi Sambo.
Dan saya juga mau meminta maaf kepada Dek Daden, Dek Yogi, dan Dek Romer, juga Dek Farhan atas semuanya harus dapat melalui semua ini.
Saya selalu berdoa kepada adik-adik sekalian supaya ke depan sukses dan doa terbaik dari saya dan keluarga. Terima kasih.
Sidang pada Selasa siang kemarin mendengarkan keterangan 13 saksi dari jaksa penuntut umum.
Lima di antaranya.
Adalah asisten rumah tangga Ferdy Sambo, satu sopir Sambo, tiga petugas keamanan di kediaman Sambo dan Komplek Duren 3, dua ajudan, seorang anggota polisi, serta kakak Ferdy Sambo, Leonardo Sambo.
Dari 13 saksi yang dijadwalkan akan diperiksa, baru 8 orang yang hadir.
Tim Liputan CNN Indonesia.